Lu ke rumah emak nganterin pesanan kue.
Nah, gue sama Ojak ke rumah sakit.
Saya, Mas Pur.
Mot, lu jagain lapak koran lu.
Tapi Mas Pur.
Lah, kok lo makanin?
Ini pastel yang rusak, Mak.
Yang lainnya mana?
Di dapur, Mak.
Udah ambil sana Ki.
Terusin aja dulu kerjaan lu tuh.
Kamu udah pulang?
Tadi cuma dua mata kuliah.
Gimana jualan korannya?
Mungkin belum banyak yang tahu kali ya.
Nanti juga kalau udah banyak yang tahu, pasti korannya laku.
Gua mau makan.
Si Uyi belum masak nasi.
Udah jam segini, belum masak nasi.
Tadi dia udah masukin beras ke rice cooker.
Tapi tombolnya kagak dipencet.
Ya udah 2 jam, tetap aja beras kagak jadi nasi.
Itu namanya nggak sengaja.
Jangan marah begitu atuh.
Gua kagak marah.
Emang gua kesel.
Terus mau kapan nelponnya?
Ini mau Tati telepon, Mak.
Pulsa Tati yang habis.
Sejak mantu gua ke Jawa.
Gue jadi susah makan, Rod.
Lu makan di mana?
Tadi lu ke warung.
Gue makan di rumah si Odi.
Gua kagak sengaja, Rod.
Lewat rumah dia.
Bang Ojak sakit?
tapi kok mukanya pucat
Bukan, Bang.
Gue bilang juga apa?
Bang Ojak tuh kayaknya sakit.
Bang Ojak nggak percaya sih.
Udah, gue gak apa-apa.
Kalau mantu gua terus-terusan di Jawa.
Ya berapa, Rod?
Bisa keseringan gua makan di warung.
Kan anak lu jualan bubur, Im.
Masa gue seharian makan bubur kacang hijau terus?
Perkara sabar mah gue udah dari dulu.
Be, nasinya udah mateng.
Akhirnya gue makan juga.
Lain sekalian ikut makan aja ya.
Kagak usah. Dia mau udah pada makan.
Bang Ojak belum makan ya?
Kayaknya Bang Ojak masuk angin.
Kayaknya Bang Ojak.
Tapi emang udah masuk angin itu.
Ya elah, Rod.
Kan lu udah makan.
Lu mau makan?
Dih, kita ke rumah Sumaya aja yuk.
Ya ngapain kek?
Daripada di sini diacuin.
Hei, tunggu gue, kamu jalan.
Thank you.
ya kita ke rumah kita ke rumah

Ya ampun, Jack.
Lu makin kelihatan pucet, Jack.
Ayo gue anterin ke rumah sakit.
Siapa tahu lu kena tipes.
Iya, Mak. Lu ngapain?
Lu pakai handphone emak.
Nganterin kue.
abang balik dah
Balik dah.
Masya Allah, Jak.
Kamu beneran sakit?
Ke rumah emak.
Ke rumah sakit.
Saya Mas Pur.
Lu jagain lapak koran lu.
Tapi Mas Pur,
Please. Paham? Berangkat.
Paham, Pak Pur.
Saya mau ketemu sama emak.
Oh, nggak usah.
Saya udah telepon Bang Ojak.
Biar Bang Ojak aja yang nganterin pesenan kue.
Tadi dia dianterin Pur ke rumah sakit.
Seru amat, Man.
SMS-nya.
Mumpung si Tini lagi gak banyak kerjaan, Det.
Titip gerobak ya.
Gue mau beli pulsa.
Selamat siang, Mbak.
Mau beli bubur kacang hijau apa ketoprak?
Saya mau beli cendol, Bang.
Kalau mau beli cendol.
Cuma gerobaknya doang.
Tukangnya kagak ada.
Lagi ke tukang pulsa.
Tunggu dulu aja ya, Mbak.
Mak, ada Kang Tisna.
Ada apa, Potati?
Kang Tisna mau nemuin emak.
Kang Tisna mau nganterin pesenan kue, Mak.